Aksi tidak terpuji terekam CCTV saat seorang pria melakukan pelecehan kepada seorang wanita.
Yang sedang berjalan di gang sempit di wilayah Kecamatan Ilir Timur 1, Palembang, Sumatera Selatan.
Korban yang sedang berjalan seorang diri ini diberhentikan oleh si pelaku yang berpura-pura menanyakan alamat.
Dan langsung melakukan aksi bejatnya.
Korban pun terkejut dan menjerit.
Beruntung saat itu ada anggota polisi Polsek Ilir Timur 1 Palembang yang sedang melakukan patroli.
Tak membutuhkan waktu lama, polisi dibantu warga berhasil menangkap pelaku yang sudah dua kali melakukan aksinya.
Dan langsung diamankan ke Polrestabes Palembang untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Lagi jalan, terus kami turun. Nah, kemudian si TSK itu takut melihat kami karena pakai baju dinas semua kan, jadi takut, langsung berlari ke motornya, muter balik, langsung kami tarik, kami bertiga narik sama ada warga yang nolongin juga.
Dia jatuh langsung kami tangkap.